Eh, suka-suka gue dong.
Itu bokap siapa? Bokap gue kan?
Ya terserah gue dong mau ngomong apa juga.
Eh, iya bener bokap lo.
Kan bentar lagi udah mau pisah.
Maksudnya bentar lagi udah mau cerai juga kan?
Malu sama umur, masa berantem kayak begitu, adu mulut.
Ya emang kalau berdua sama orang uzur ya kayak begini.
Nanti kalau kita kumpul.
Kita ajak anak-anak kebanggaan kalian dan pacar-pacarnya.
Abis itu nanti kita yang nilai yang paling oke ya.
Eh, gue sih siapa takut, gue gak takut.
Jadi gitu ceritanya, Mon.
Gue itu masih sayang banget sama dia.
Tapi dia udah gak sayang sama gue, Mon.
Dan ditambah lagi dengan dia bilang ke gue.
Kalau dia itu udah punya cowok baru.
Ya udahlah.
Kalau gue bilang sih, Dan.
Mending lo coba untuk lupain aja.
Percuma juga kan.
Lagian kalau gue denger dari cerita lo sih.
Cewek kayak gitu gak pantas lah buat lo.
Lo masih bisa dapetin yang lebih.
Menurut lo, dia itu gampang buat dilupain?
Tapi menurut gue, dia itu susah untuk gue lupain, Mon.
Emang bener sih, Dan.
Susah buat kita ngelupain cewek yang emang kita.
Gue sama kayak lo.
Gue.
Udah cinta banget sama orang yang.
Yang harusnya gak gue bisa cintain.
Ya udahlah.
Dan sekarang gue lagi belajar.
Gue belajar dan berusaha biar pelan-pelan gue bisa lupain dia.
Jadi sekarang lo ngerasain apa yang gue rasain.
Cewek yang kita cintain udah.
Udah gak cinta lagi sama kita.
Mau dipaksain kayak gimana juga gak bakal bisa.
Gak bakal bener.
Dan buat lo.
Masih banyak cewek di luar sana yang bisa cintai lo dengan tulus.
Terus lo sendiri gimana?
Cewek lu sendiri masih cinta sama lo.
Sebenarnya cerita gue lebih parah sih.
Gue sama cewek gue.
Udah terlalu jauh lah.
Kita udah saling cinta dan.
Pacaran kita juga udah ada tujuannya.
Ya mau gimana?
Berat banget dan karena.
Karena gue harus.
Harus nyampingin dia demi satu alasan yang lebih.
Lebih penting buat gue.
Lebih penting buat kita.
Pelan-pelan gue pasti bisa.
Dan sekarang yang gue khawatirin itu lo.
Ya gue gak mau aja gitu.
Ngeliat hidup lo malah berantakan cuma gara-gara cewek.
Yang lo paksain untuk cintain lo.
padahal cewek lo sendiri sebenernya udah gak bisa cinta sama lo
Sel.
Kamu kenapa sih?
Lepasin tangan aku.
Stel, aku udah jemput loh, Stel.
Dengerin aku ya.
Mulai dari sekarang kamu gak harus jemput-jemput aku lagi.
Sel, dengerin aku dulu.
Dengerin aku dulu ya.
Kamu ngapain sih sama dia?
Aku dijemput kan?
Chandra, percuma hubungan kita itu diterusin gak ada gunanya lagi.
Aku gak mau punya cowok yang dalam hatinya itu masih menyimpan perasaan cewek lain.
Oke? Kamu udah ngerti sekarang?
Yaudah, gue cari temen gue dulu ya.
Yaudah, Kal.
Lo jadi sewa kan?
Yaudah langsung aja deh.
Gue latihan dulu ya.
Yaudah yuk langsung mulai latihan.
Yaudah, siapa yang mau latihan bareng gue?
Lo? Atau yang lain?
Udah, ayo.
Maju, maju, mundur, mundur, udah bergaya sana sini.
Kibasin rambut berasa iklan shampoo.
Tapi tetep aja dia gak melirik gue sedikit pun.
Apa yang terjadi sama Be?
Gue udah lewat-lewat mondar mandir loh.
Kenapa dia gak bisa ngeliat gue ya?
Wah, bener nih.
Wah, minus nih dia matanya beneran deh.
Kalau nggak minus katarak atau rabun.
Dia kan udah tua, bener, rabun.
Matanya udah bener pas.
Tapi kayaknya bulan kemarin.
Gue sama dia pergi.
Kita udah ngecek.
Kalau mata dia tuh normal-normal aja.
Kanan dan kiri.
Nggak sebelah rabun.
Enggak normal dua-duanya.
Tapi kenapa ya?
Yang super duper udah.
Perfect banget di matanya dia.
Haus gue ngomong mulu.
Tadi kan lo lihat.
Ada anak natchkal masuk ke ruangan Pak B.
Eh, Pak B.
Gue kan tadi mencium bau-bau pengkhianatan.
Itu anak natchkal ngomong sesuatu sama papinya.
Jangan sampai gue ngamuk.
Eh, suka-suka gue dong.
Itu bokap siapa?
Ya terserah gue dong mau ngomong apa juga.
Dan gue berhak tahu lo ngomong apa sama suami gue.
Kan bentar lagi udah mau pisah.
Maksudnya bentar lagi udah mau cerai juga kan?
Lo bener-bener memanfaatkan situasi dan kondisi.
Jahat banget lo ya.
Lo lebih jahat daripada gue.
Bukannya itu yang lo mau?
Lo gak usah mengalihkan pembicaraan.
Gue tadi nanya sesuatu, kenapa gak lo jawab?
Sekarang tinggal lo jawab aja.
Giliran gini aja baru deh lo ngaku-ngaku bokap gue itu suami lo.
Cukup, cukup, cukup, cukup.
Sekarang tinggal jawab.
Kok gak ada suaranya?
Buset deh tuh anak.
Malah matiin telepon gue.
Wah, berani-beraninya durhaka tuh anak matiin telepon orang tua.
Belum tua, masih muda.
Tapi gue orang tuanya.
Kok gak diangkat sih sama Reva?
Keterlaluan banget tuh anak.
Gue akan pastikan itu.
Lo bakalan nyesel.